Suprapto mengaku sependapat dengan pihak kepolisian yang menyebut istilah klitih tidak tepat diartikan dengan kejahatan jalanan.
Kolaborasi menjadi kunci keberhasilan membangun angkutan umum massal perkotaan yang baik.
Lalu yang terakhir adalah Jawa Barat, Jabar.
Nah, pas kita turunkan ke bawah, saya turunkan ke bawah.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Jangan sampai kita tidak mampu mengendalikan potensi.
Inilah Taman Bunda Iras yang tanaman-tanamannya sudah beliau koleksi selama kurang lebih 20 tahun.
Karena kebutuhan kita sangat besar terhadap konsumsi makanan yang pedas.
Dan terakhir, Koridor 4 Kampus Unhas Fakultas Teknik di Jalan Poros Malino,
Ke Pelabuhan Galesong dilayani 27 armada.